Duka mendalam masih dirasakan oleh pasangan suami istri di Denpasar, Bali setelah putrinya.
Meninggal akibat gagal ginjal akut. Sang ibu, Putu Yanti Oktaviani, tak henti-henti menangis.
Jika teringat sang putri yang meninggal pada 17 September lalu. Putri ketiganya tersebut.
Didiagnosis mengalami gejala gagal ginjal akut dan dirawat selama hampir 2 pekan. Sang putri,
Komang Dira Bulan Kayana meninggal justru saat kondisi sudah mulai membaik dan sudah dipindah.
Di ruang inap biasa setelah sebelumnya dirawat di ruang intensif. Namun kenyataan berkata lain.
Kondisi Bulan malah menurun setelah menerima transfusi darah. Sempat mengalami pembengkakan.
Tubuh, bibir membiru dan sesak nafas, akhirnya sang putri yang berusia 1 tahun ini pergi.
untuk selamanya. Dari awal perawatan itu dokter harusnya tidak memindahkan kita ke ruang rawat biasa. Kalau memang itu istilahnya gagal ginjalnya yang kritis ya, nggak nyangka banget, karena juga mereka infonya waktu transfusi nggak sampai meninggal efeknya. Mereka cuma kasih kita info untuk efeknya sendiri mungkin gatal-gatal atau sesak nafas.
Sebelumnya, korban sempat mengalami demam tinggi dan mendapatkan obat sirup generik.
Yang tidak termasuk dalam obat sirop yang dilarang oleh pemerintah.
Kesedihan juga masih dirasakan oleh Fatmi Yulinda dan suami atas meninggalnya sang putra.
Bungsu beberapa waktu lalu akibat penyakit gagal ginjal akut. Haidar, balita berusia 1
Tahun 9 bulan di Kelurahan Jatinegara, Kecamatan Cakung, Jakarta Timur tersebut pada Juli sempat
Didiagnosis mengalami diare hingga batuk pilek. Usai mendapat keterangan dari sebuah
Rumah sakit swasta bahwa Haidar sudah tak buang air selama sehari, Haidar pun dirujuk ke rumah sakit.
Cipto Mangunkusumo, Jakarta untuk mendapat penanganan.
Setelah mendapatkan perawatan, Haidar akhirnya meninggal dunia pada September lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.